Ke informasi berikutnya, upaya mediasi antara pemimpin Ponpes Al Zaytun Panji Gumilang sebagai penggugat.
Dengan pihak tergugat Wakil Ketua Umum MUI Anwar Abbas belum menemukan kata sepakat.
Mediasi dimulai jam 10 Rabu pagi dan berlangsung 30 menit di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Mediasi digelar secara tertutup dihadiri Anwar Abbas dan perwakilan institusi MUI.
Namun tanpa kehadiran Panji Gumilang sebagai prinsipil penggugat.
Kuasa hukum Anwar Abbas Ihsan Tanjung usai pertemuan mediasi mengatakan.
Belum ada kata sepakat damai dalam upaya mediasi ini.
Alasannya pihak tergugat menolak jika hanya pihak kuasa hukum tergugat yang datang mewakili.
Ihsan mengaku Anwar Abbas dan institusinya sebagai tergugat menginginkan upaya mediasi damai.
Harus dihadiri langsung oleh Panji Gumilang.
Dengan hadir langsung, Panji Gumilang, Anwar Abbas, dan perwakilan MUI dapat berdiskusi langsung.
Dan diharapkan bisa memunculkan kata.
Sepakat untuk berdamai.
Pihak mediator Pengadilan Negeri Jakarta Pusat memutuskan upaya mediasi selanjutnya.
Bakal digelar pada Rabu 16 Agustus pekan depan.